Sidang perdana dugaan pelanggaran HAM berat.
Dipimpin Hakim Sutisna Sawati.
Didampingi empat hakim lainnya.
Dilaksanakan di ruang sidang Bagirmanan.
Pengadilan Negeri Makassar, Rabu pagi.
Sidang dugaan pelanggaran HAM berat.
Yang terjadi di Paniai, Papua Barat ini.
Menghadirkan terdakwa Mayor Infantri.
perwira penghubung kodim seribu tujuh ratus lima
Paniai saat peristiwa penembakan.
Para pengunjuk rasa di lapangan Karel Gobai.
Di Paniai Desember 2014 lalu.
Peristiwa itu menewaskan empat orang warga.
Dan puluhan warga lainnya mengalami luka-luka.
Dalam dakwaan yang dibacakan tim penuntut umum.
Dari Kejaksaan Agung Republik Indonesia.
Terdakwa didakwa melanggar pasal 9.
Dan pasal 42 Undang-Undang Nomor 20.

Tentang pengadilan HAM dalam peristiwa Paniai.
Usai pembacaan dakwaan,
Tim kuasa hukum terdakwa tidak mengajukan.
Keberatan atau eksepsi.
Atas dakwaan tim penuntut umum.
Namun kuasa hukum menyatakan akan membuktikan.
Keterkaitan terdakwa dengan peristiwa.
Penembakan warga Paniai tersebut.
Pada sidang-sidang mendatang.
Nah, peristiwa-peristiwa yang diuraikan.
Tadi ini sebenarnya berkaitan satu sama lain.
Dan tidak dijelaskan.
Terhadap matinya 4 orang.
Yang dijadikan sebagai korban.
Di dalam dakwaan ini.
Ini akibat perbuatan dari
Terdakwa. Nah, ini yang kita akan.
Sekiranya tidak bisa dibuktikan oleh saudara penuntut.
Bahwa kaitan sebab akibat matinya itu.
Karena posisi terdakwa.
Di situ, maka potensi terdakwa.
Untuk lepas dari tuntutan.
Lepas dari seluruh dakwaan.
Jaksa ini bisa terjadi.
Sidang ini dikawal ketat.
Puluhan personel TNI Polri.
Selain dihadiri puluhan warga.
Asal Papua. Sidang juga dihadiri.
Perwakilan Komisi Yudisial dan sejumlah
Perwakilan lembaga swadaya masyarakat.
Seperti lembaga bantuan hukum hingga.
Persidangan dugaan pelanggaran HAM.
Yang baru 4 kali diadakan di Indonesia.
Dianggap menjadi tantangan tersendiri.
Bagi penyelesaian pelanggaran HAM.
Jadi tantangan berat bagi pengadilan.
Jadi pengadilan dan para majelis hakim.
Harus bisa membuktikan.
Sebagai kejahatan kemanusiaan.
Yang paling banyak punya tanggung jawab.
Untuk menghadirkan bukti, baik itu saksi,
Ahli atau petunjuk.
Dan lain sebagainya. Jadi persidangan
Ini akan menjadi bukti seberapa.
Serius sebenarnya negara.
Di dalam menghadirkan keadilan.
Kepada keluarga korban dan kepada masyarakat.
Papua serta kepada masyarakat.
Usai sidang pembacaan dakwaan,
Sidang akan dilanjutkan Rabu pekan berikutnya.
Dengan agenda pemeriksaan saksi.
Penyelesaian sidang majelis.
Dugaan pelanggaran HAM berat ini memiliki
Tenggat waktu hingga 108 hari.
Ke depan. Dugaan pelanggaran.
HAM Paniai bermula dari konflik.
Warga dengan sejumlah personel TNI.
Di wilayah Enaro Talipaniai, Papua Barat.
Pada malam 7 Desember 2000.
Kemudian berbuntut pada unjuk rasa.
Warga di lapangan Karel Gobai.
Yang berlokasi di depan Polsek Paniai dan.
Koramil Enarotali pada 8 Desember 2014.
Aksi yang diwarnai pelemparan batu.
Pada Polsek Paniai dan Koramil Enarotali.
Kemudian berujung pada pembubaran.
Pengunjuk rasa menggunakan tembakan.
Akibatnya tercatat 4 orang warga.
Tewas dan 21 lainnya.
Ahmad Syamsuddin, Makassar.